Selamat pagi, saat ini saya sudah dengan Ibu Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Ibu apa kabar?
Baik sekali Ibu, tadi kan kita sudah bahas tentang G20 ini Bu.
Aku mau tanya, ini ada 150 pertemuan tingkat Menteri Luar Negeri dan juga tingkat banyak banget ya Bu ya, banyak dari beberapa negeri.
Saya mau tanya, bagaimana sih Bu cara menjaga badan supaya fit dari pertemuan ke pertemuan ini Bu, terutama di G20 ini Bu?
Sehat, sehat, sehat itu penting.
Bagaimana kita sehat? Kalau saya olahraga.
Oke, Olahraga saya selalu mencoba pagi hari sebelum aktivitas mulai saya sudah olahraga.
Jadi habis subuh saya biasanya langsung jalan atau jogging.
Targetnya per hari berapa langkah, Bu?
Per detik ini, tadi pagi saya sudah jalan 7,5 km.
Kilometer masih ada sampai sore bisa lebih dari 10.000 langkah.
Kadang-kadang rata-rata bisa 10 km per hari.